Tabir gelap mafia sepak bola Indonesia satu persatu mulai terungkap setelah Satgas Anti Mafia Bola menangkap tiga orang tersangka.
Kasus dugaan pengaturan skor di sepak bola Indonesia, polisi kembali menangkap anggota Komisi Disiplin PSSI, Dwi Irianto.
Dwi Irianto atau yang dikenal dengan sebutan Mbah Putih menjadi orang keempat yang ditangkap pihak kepolisian terkait kasus pengaturan skor di sepak bola Indonesia.
Melalui pesan singkat kepada cnnindonesia.com, Karopenmas Divisi Humas Polri, Brigjen Polisi Dedi Prasetyo mengkonfirmasi ditangkapnya Dwi Irianto di Hotel New Sapphire, Yogyakarta.
Sebelumnya, Kamis kemarin Satgas Mafia Bola juga menangkap tiga orang lainnya di tempat yang berbeda.
Anggota Komisi Eksekutif PSSI Johar Lin Eng ditangkap di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur beberapa saat setelah mendarat dari Solo.
Selain itu, mantan anggota Komisi Wasit Prian.
Dan putrinya Anik ditangkap polisi di Semarang dan Pati, Jawa Tengah.
Terkait peran Johar Lin Eng dalam pengaturan skor sepak bola Indonesia, Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Polisi Argo Yuwono mengatakan,
Di Jawa Tengah, Johar Lin Eng mampu mengatur penempatan suatu klub sepak bola untuk masuk di grup yang telah ditentukan.
Biasanya klub yang sudah membayar akan ditaruh di grup yang persaingannya ringan.
J ini ya, J ini kan ada di Jawa Tengah itu ya.
Jadi dia itu bisa menentukan klub itu ada di kelompok siapa, kelompok mana.
Misalnya ada klub, ya, ada 28 klub, ada 4 grup misalnya gitu ya.
Jadi dia bisa menentukan yang dia pilih itu kelompok yang sudah komunikasi dengan dia nanti ditaruh di grup yang ringan.
Kemudian untuk yang tersangka A ini kan anaknya, ini adalah wasit futsal dia, wasit futsal.
Nah, peranannya dia adalah asisten daripada pelapor yang ada di Banjarnegara.
Kemudian dia menerima juga uang dari pelapor.
Jadi intinya bahwa setiap pertandingan itu mengeluarkan uang.
Antara 100 juta sampai 200 juta setiap pertandingan.
Setelah tiga orang ditetapkan jadi tersangka, Satgas Anti Mafia Bola pimpinan Kombes Hendro Pandowo.
Terus mendalami dugaan praktik pengaturan skor.
Kepala Biro Hukum Kementerian Pemuda dan Olahraga Sanusi diperiksa sebagai saksi selama 2 jam.
Dan disodori 24 pertanyaan oleh penyidik.
Kasus mafia bola ini mulai terkuak saat beberapa mantan pelaku dan korban pengaturan skor.
Bersaksi dalam talk show Mata Najwa yang ditayangkan di Trans 7 beberapa waktu lalu.

Pengaturan skor juga diduga telah menggerogoti tim nasional Indonesia.
Indikasi pengaturan skor ini disampaikan langsung oleh manajer timnas kala itu, Andi Darussalam.
Situlah mereka terbuka bicara.
Bang, kalau kami tidak mainkan orang abang itu, nggak bisa menang kami.
Ya, bersih-bersih dari kuman penyakit di tubuh sepak bola Indonesia tengah dilakukan.
Kendati sudah banyak yang merasa bahwa tubuh sepak bola kita mulai dari federasi,
Mungkin kompetisi sampai klub-klubnya ini.
Tengah sakit kronis.
Namun sampai sekarang nggak ada dokter yang benar benar bisa mendiagnosa apa sih penyakitnya.
Dan memberi obat yang pas agar bisa sembuh.
Bahkan ada indikasi, ada dugaan dokter yang memberi obat juga turut menyebar penyakitnya.
Jadi siapa yang salah nih ya?
Apa yang terjadi? Apakah ini punya pengaruh pada seretnya prestasi sepak bola Indonesia?
Apakah ada kausalitasnya dan bagaimana kita harus mulai membangun optimisme?
Terkait dengan sepak bola Indonesia.
Kendati banyak fakta-fakta yang kita temukan.
Sampai saat ini kita akan membahasnya malam hari ini di studio sudah bersama Pak Umar Husin.
Wakil Ketua Komisi Disiplin PSSI.
Terima kasih Pak Umar.
Oke, dan kemudian ada ini apa legenda sepak bola, komentator sepak bola Indonesia.
Yang saya nggak tahu udah lama apa namanya nggak kelihatan.
Apa mungkin sudah upset, sudah putus asa dengan sepak bola Indonesia?
Atau memang apa namanya menyepi dulu dari dunia sepak bola?
Ada Bang Edi Sofyan, pemerhati sepak bola yang saat ini menjabat Ketua Umum Badan Sepak Bola Rakyat Indonesia.
Bung Edi sudah datang. Mas.
Masih care, masih mikirin sepak bola?
Itu memang dunia saya.
Makanya kalau dulu kita lihat Edi Sofyan apa namanya berkumis.
Sekarang sudah rontok kumisnya, saya pikir sudah mulai frustasi dengan sepak bola Indonesia. Tapi
Mudah-mudahan enggak ya.
Kita apakah sudah tergabung dengan Ketua Tim Satgas Mafia Bola, Pak Argo Yuwono?
Oke, nanti kita akan menghubungi ketua tim media dari Satgas Anti Mafia Bola, Komisaris Besar Polisi.
Argo Yuwono, namun hingga saat ini kami masih terus mencoba menghubunginya.
Saya ke Pak Umar dulu sebelum nanti Bang Edi akan mengelaborasi banyak hal gitu.
Melihat fakta-fakta terakhir gitu.
Yang paling terbaru kolega Anda, ini Pak Umar.
Ini kalau kita mengibaratkan Komdis itu adalah tukang sapunya yang memberikan efek jerah.
Yang lakukan bersih-bersih.
Sapunya juga ada yang terindikasi kurang bersih gitu Pak Umar.
Apa yang Anda lihat dari fakta fakta terakhir?
Ya, memang terciduknya Saudara Dwi Irianto atau Mbah Putih cukup mengagetkan saya.
Walaupun beberapa hari sebelumnya sudah tersebut di media pada kasus Banjarnegara.
Tapi tetap itu mengagetkan saya.
Karena beliau selain apa namanya orang bola dari lama, sekarang akan ada di Komdis.
Pada saat Komdis lagi menampilkan citra yang positif.
Lagi membangun kepercayaan publik, kok pas ada anggotanya yang tersangkut. Gitu.
Karena belum lama setelah kasus Madura FC yang membuat laporan ke Komdis.
Kemudian Kombes menindaklanjuti dengan memberikan sanksi kepada Pak Hidayat.
Itu efeknya luar biasa.
Efeknya itu begini.
Ya, maksud saya begini.
Efek yang kita gulirkan ini menimbulkan banyak orang yang kemudian berani bicara.
Berani membuat laporan.
Dan kemudian direspon oleh.
Pihak pihak yang lain.
Nah, pada saat yang seperti itu.
Kemudian ada anggota yang terkena memang cukup memukul kami gitu kan.
Namun demikian itu tidak akan menyurutkan niat daripada.
Federasi pada umumnya dan Komdis pada khususnya.
Untuk terus menegakkan sepak bola yang bersih.
Yang menghibur, yang bermartabat.
Sebelum kita bicara mengenai ada exco juga yang kemudian menjadi tersangka.
Kemudian rekan Anda Pak Mbah Putih juga menjadi tersangka.
apakah sebenarnya kan ini komdis pak

Apalagi setelah Mata Najwa membongkar banyak fakta fakta yang menarik.
Tentang kondisi sepak bola Indonesia.
Apakah indikasi Mbak Putih atau Pak Dwi sendiri yang terindikasi permainan permainan ini?
Juga sudah mulai tercium di anggota Komdis.
Kami tahu ya dari media awalnya.
Jadi pada saat media itu menyebut nama yang bersangkutan, nama beliau.
Mengambil sikap untuk tidak melibatkan beliau dalam persidangan persidangan Komdis.
Hanya itu yang bisa kita lakukan.
Lebih dari itu sudah merupakan kewenangan federasi.
Jadi setelah namanya disebut kemudian.
Kita baru tahu kan, kita sebelumnya nggak ada yang tahu.
Apakah masih dilibatkan dalam proses-proses pengambilan keputusan Komdis beberapa?
Tidak, jadi memang beberapa waktu itu beliau tidak aktif gitu ya.
Dan setelah beliau namanya mencuat, ya sudah tidak dilibatkan lagi begitu.
Oke, bagaimana komentar Anda tentang ini ada tiga exco yang disebut, Pak.
Beberapa sudah menjadi tersangka.
Tiga apa dua?
Tiga yang disebut-sebut, yang disebut-sebut.
Beberapa sudah jadi tersangka, dua sudah jadi tersangka.
tinggal satu yang belum
Tinggal satu yang disebut tapi belum mendapatkan status hukum.
Ada Pak Hidayat, kemudian ada Johar Lin Eng, kemudian ada juga Ibu Papat Yunisal yang disebut.
Tapi tentu saja.
Perlu proses yang lebih lanjut.
Ada investigasi tersendiri, ada langkah langkah sendiri dari Komdis, Pak?
Jadi kalau Komdis itu Pak, ranahnya jelas, terbatas kita itu pada masalah pemeriksaan kasus, pemeriksaan perkara.
Dan perkara yang masuk itu pun bukan karena hasil investigasi Komdis.
Kemdis sifatnya pasif, menunggu laporan dan juga terutama laporan yang rutin itu dari PT Lika ya. Nah, dari
Kemudian memeriksa dan kemudian menjatuhkan sanksi sesuai dengan kadar kesalahan yang diperbuat.
Nah, itu momentumnya pada kasus Pak Hidayat nanti.
Dan ini juga akan pasti kepada pihak pihak lain walaupun itu komdis dan lain sebagainya.
Nah, nanti mungkin kalau yang bersangkutan misalkan tidak mengundurkan diri, pasti akan di follow up oleh komite etik.
Yang untuk memecat apa bagaimana.
Kalau Komdis itu sanksinya hanya kira-kira tiga aja.
Satu, larangan beraktivitas biasanya seumur hidup.
Kedua, tidak boleh memasuki stadion.
Oke, dari proses sebelum nanti ke Bung Edi setelah ini, dari proses hingar-bingar riuh belakangan ini dalam satu bulan terakhir ini sudah ada berapa orang yang dikenakan sanksi, sanksinya seperti apa Pak Umar?
Kalau menyangkut pengaturan skor baru Pak Hidayat.
Baru Pak Hidayat.
Bambang Suryo yang kemudian dianggap menjadi salah satu whistleblower juga sebenarnya ya. Oke, saya ke Bung Edi. Bung Edi, saya pikir Anda sudah lama tidak kelihatan, biasanya menjadi komentator bola yang
Handal, tapi belakangan ini Edi Sofyan kurang terlihat. Apakah sudah frustasi dengan sepak bola Indonesia atau seperti apa? Ke mana aja, Bung Edi?
Masih ngurusin bola?
Saya masih, saya sibuk dengan Badan Sepak Bola Indonesia.
Dan ini adalah satu percontohan bagaimana kita membina anak-anak yang berada di perkampungan, di desa-desa sepak bola amatir.
Itu saya meniru dari Afrika, dari Amerika Selatan, karena memang bibit-bibit ada di sana.
Dan saat ini saya sedang sibuk di Sumatera Selatan.
Dengan Pak Alex Nurdin kebetulan ya beliau mantan gubernur yang sangat perhatian sepak bolanya bagus.
Jadi ini Bung Budi, saya juga surprise. Di Sumatera Selatan ini kita buka coaching klinik untuk seluruh provinsi Sumatera Selatan.
Pertama terdaftar 3.000 anak.
Dalam 2 minggu membengkak 4.000.
Belum satu bulan 5.000.
Dan kemarin saya rapat dengan tim, itu sudah nembus angka 6.900 anak.
Artinya antusiasme publik untuk sepak bola.
Baru Sumatera Selatan.
Oke, tinggi sekali. Oke.
Jika Anda tadi masih mengaku mengurusi sepak bola, aktif terlibat, mengamati juga pastinya Bu.
Anda surprise nggak dengan hiruk pikuk belakangan ini melihat pengaturan skor, melihat
Exco exco ini pucuk pimpinan PSSI yang kemudian ditangkap menjadi tersangka terlibat dalam praktek culas seperti ini?
Saya kalau dibilang surprise tentu nggak ada ya. Yang ada kecewa.
Saya prihatin. Saya nggak habis pikir ya. Itu sepak bola didirikan oleh Pak Suryatin tahun 30 ya, dengan moto perjuangan bangsa.
Jelas perjuangan bangsa ya, persatuan, perdamaian.
Kemudian ini generasi penerusnya seperti ini.
Maaf ya Bung Budi, ini saya terus terang aja.
Pertama saya terima kasih kepada jajaran Polri yang sudah mulai action ya.
Sudah mulai action dan harus ada action.
Terus kedua, saya terima kasih nih sama rekan Anda, Bung Mata Najwa.
Melalui dialah ini terbongkar semua.
Dia buka itu gembok yang begitu keras.
Siapa yang berani bukanya dia buka, jadi akhirnya melebar sekarang.
Saya terima kasih diundang ke sini.
Jadi saya pikir ini merupakan suatu momentum.
Jadi silahkan polisi menindak, karena kita harus bagi dua.
Tadi Bung Umar menyampaikan etik dan disiplin.
Oke, itu bidangnya komite disiplin, etik dan disiplin.
Tetapi ini yang dilakukan ini kan bukan hanya etik dan disiplin.
Ini yang dilakukan ini kriminalisasi. Pidana.
Di Indonesia ini jangan ampun lagi siapa pun pelanggar kejahatan.
Dia harus menerima konsekuensi dan dia harus menerima hukumannya kan.
Nah, itu adalah haknya kepolisian.
Dan silahkan lanjutkan itu.
Saya dalam forum ini menyampaikan kepada penyidik Polri.
Coba sedetail mungkin.
Umpamanya yang udah dipanggil Hidayat.
Johar Lin Eng umpamanya.
Ini pasti tidak.
Tidak sendiri dia.
Tidak mungkin sendiri satu permainan ini.
Pasti ada paling tidak dua orang yang komunikasi.
Mungkin lebih dari itu.
Ini sudah sistem.
Tidak sendiri itu maksudnya di tubuh PSSI-nya, di klub atau orang luar dari federasi dan juga klub?
Begini Bung Budi ya.
Pengaturan skor itu kan akan terjadi apabila ada order.
Nah, siapa yang order ini?
Ini perlu dikejar kan.
Maka diterimalah order ini seorang Lin Eng.
Nah, Lin Eng kemudian menghubungi ke siapa?
Ke manajer apa ke pelatih?
Ini kejar nih.
Ini siapa nih?
Biang keroknya ini di tim ini apa manajer apa pelatih?
Nah, pelatih, manajer setahu owner nggak?
Tahu nggak ini owner klubnya ini?
Nah, setelah itu pelakunya kan pemain.
Pelakunya di pemain nih ya.
Artinya arsiteknya di permainan pemain.
Nah, permainnya sampai jauh terlibatnya.
Jadi ini Bung Budi ya, dari A sampai Z.
Saya betul-betul ya, Bung Umar, ini.
Ini betul-betul saya prihatin.
mana menurut anda
Menurut Anda ranahnya Pak Umar dan kawan-kawan.
Dan mana yang ranah polisi ini publik juga perlu dijelaskan sehingga semua bisa berbagi peran untuk sama sama membersihkan.
Kita akan bahas.
Dan Bung Edi tadi mengatakan bahwa Anda kecewa tapi tidak kaget.
Berarti Anda sudah punya pengetahuan dan informasi yang mungkin bisa dibagi ke kita.
Nanti Anda harus berbicara mengenai itu.
Usai jeda berikut tetap bersama kami. Sebelum kita akan korek informasi dari Edi Sofyan yang pernah jadi pemain, pernah jadi pelatih, pernah jadi manajer juga, kita pasti akan banyak informasi, tapi kita mau ke informasi.
Apresiasi dan memberikan dukungan penuh kepada Satgas.
Mengungkap para mafia hingga ke akarnya, para supporter ini mengapresiasi langkah Satgas Anti Mafia Bola yang dibentuk langsung oleh Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Satgas yang dipimpin oleh Brigjen Pol Hendro Pandowo ini dinilai bergerak cepat mengusut kasus pengaturan skor di sepak bola tanah air.
Sampai saat ini Satgas Anti Mafia Bola sudah menetapkan 3 orang tersangka. Laporkan melalui media-media sosialnya gitu ya. Itu misalnya ada hal-hal yang dianggap.
Mencurigakan di dalam sepak bola. Ini diviralkan, lalu masalah kelanjutannya ini diterima oleh Satgas atau tidak, nanti biar Satgas yang bekerja.
Namun itu adalah bentuk kepedulian dari supporter.
Supporter sendiri inginnya kan sederhana bahwa memang haus prestasi supporter, tapi prestasi itu harus diraih melalui jalan-jalan sportivitas.
Itu yang paling penting dari supporter sendiri ya.
Kami, teman-teman yang mencintai sepak bola nasional.
Dan juga paguyuban dari supporter sepak bola memberikan dukungan terhadap kerja-kerja Satgas anti mafia bola ini.
Bahwa kita punya harapan yang sama kalau sepak bola Indonesia ini bersih dari mafia sepak bola, pastinya prestasi itu akan mudah diraih.
Dan Patri sih memberikan ucapan terima kasih bahwa kerja-kerja mereka didukung.
Sebelum saya tadi kan bertanya pertanyaan gantung kepada Bung Edi.
tapi saya mau ke pak wadid
Dulu Pak Umar, mungkin banyak masyarakat yang punya harapan tinggi kepada Komisi Disiplin untuk bisa menindak, menyapu-nyapu bersih apa yang kemudian menjadi kekhawatiran dan virus-virus di tubuh sepak bola Indonesia.
Tapi kayaknya wewenang dan apa namanya kewenangan Anda juga terbatas gitu ya Pak Umar ya?
Seperti apa yang bisa ditindak oleh Komisi Disiplin sebenarnya?
Berkaitan dengan isu pengaturan pertandingan atau pengaturan skor, memang ada kewenangan itu diberikan kepada Komdis.
Untuk menindak pihak-pihak yang terkait.
Baik itu pengurus, baik itu official, klub, pemain maupun pihak di luar itu.
Itu semua ada regulasi untuk itu.
Namun demikian, tidak menutup kemungkinan ada hukum lain yang bisa menyentuh ini.
Yang sekarang dijalankan oleh Satgas Mafia Bola oleh polisi.
Ini pidana urusannya.
Namun demikian tidak mengurangi juga dari apa yang.
Menjadi kewenangan Komdis.
Komdis ini ujung-ujungnya sanksinya adalah masalah larangan berkiprah di dunia sepak bola.
Biasanya seumur hidup kalau sudah menyangkut masalah pengaturan ini.
Kedua, menyangkut larangan memasuki stadion.
Bahkan ketiga denda gitu.
Nah, itu yang menjadi kewenangan Komdis.
Nah, sekarang ini adalah kalau menyangkut masalah di luar itu.
Kan begini, orang selalu menyatakan, oh ini problemnya di wasit.
Nah, kita nggak bisa sentuh wasit.
Bidangnya komisi wasit untuk melakukan itu.
Bahkan pengurus pun bisa gitu.
Pasca nama-nama beredar, ada tersangka, ada juga yang mundur segala macam, ada yang ditangkap juga.
Ada laporan laporan baru nggak Pak kepada Komisi Disiplin?
Tadi kata Anda ini memicu.
Ada beberapa yang misalnya gini.
Apa namanya yang berani datang itu kan PS Ngada ya.
PS Ngada itu datang.
Dia memang ngomong di TV terus dia nggak datang.
Yang lain kan bicara di media tidak mau datang pada saat dipanggil gitu kan.
Padahal kalau mau datang dan memproses laporan pasti akan diproses oleh komisi disiplin ya.
Kita saat ini sudah tersambung dengan Bang Gusti Randa, Komite Eksekutif dari PSSI.
selamat malam bang gusti
Ya, Bang Gusti, ini di sini ada Pak Umar Husin dari Komisi Disiplin dan juga Bung Edi Sofyan di sini.
Bang Gusti, gimana komentar Anda terkait dengan nama-nama ini yang baru sudah?
Ada yang ditangkap, ada yang jadi tersangka rekan Anda.
Hasil kerja tim Satgas Mafia Bola ini?
Selamat malam Bang Eri Sofyan dengan Pak Umar ya.
Ya, yang pertama kalau dari sisi Exco, ini Exco menganggap sebagai momentum ya.
Dengan terpilihnya Pak Edi Ramayadi, saya kira memang tugas utama PSSI ini adalah membersihkan hal-hal yang tidak baik. Gitu.
Sekarang Satgas Anti Mafia dibentuk oleh Pak Kapolri, PSSI atau Exco pada prinsipnya sangat apresiasi dan mendukung.
Karena setiap kali kita rapat exco misalnya, itu yang didengungkan oleh, yang sering diutarakan oleh ketua umum.
Nah, itu satu sisi.
Yang kedua, saya juga tahu persis bagaimana Komisi Disiplin bekerja ya, Komdis bekerja.
Dan kita tahu ini ranah yudisial, exco pun tidak bisa tuh.
Tapi betul seperti Pak Umar tadi katakan, sekarang ini bising di sosial media ya.
Padahal kalau bising di sosial media baiknya ya dilaporkan, bisa itu laporkan kepada call center yang dilakukan oleh Satgas atau laporkan kepada PSSI.
Sejauh ini PSSI sendiri sudah mendapatkan laporan nggak, Bang Gusti?
Bertahun-tahun sebelum ini dibongkar oleh Mata Najwa dan.
Menjadi perbincangan publik gitu. Apakah Anda di
Aroma seperti ini? Gini, gini, gini. Pada tahun 2015, ya, FIFA itu memerangi yang namanya match fixing di seluruh dunia. Makanya
Federasi itu, seluruh federasi.
Menandatangani yang.
Ya. Nah, apa itu yang disebut 3R?
Recognize, rejected, and report. Itu.
Oleh FIFA. Nah, Indonesia.
PSSI, salah satu federasi.
Gitu kan. Nah, salah satunya.
Federasi di Indonesia juga menandatangani.
Seluruh stakeholder sepak bola.
Indonesia menandatanganinya.
Dari tahun 2000.
Sudah menjadi musuh momok.
Bersama yang namanya pengaturan.
Pertandingan tidak 1-2.
Pertandingan Liga 1 ada 308.
Pertandingan Liga 2.
Ada sekitar 200. Apalagi Liga.
Nah, dengan demikian.
Kita melakukan kerjasama dengan Genius Sport.
Namun kalau ada satu dua.
Memang ada pengaturan.
Jangan mengeneralisasi keseluruhan.
Pertandingan. Jadi Anda.
Ya, satu dua kasus kecil.
Meskipun satu dua pertandingan.
Itu pun tidak bisa ditolerir gitu.
Nah, sekarang ada.
PSSI sangat mendukung.
Sinergi. Hari ini Ibu Sekjen.
Sudah diminta klarifikasi.
Butuh record pertandingan.
Butuh wasit, jumlah dan data wasit.
Kita siap memberikan kepada Satgas.
Itulah bentuk dukungannya.
PSSI sendiri juga akan membentuk tim ad hoc.
Dan untuk apa?
Siapa anggotanya dan untuk apa tim ad hoc itu?
Kita pengen duduk ya.
Kita pengen duduk bareng. Misalnya gini.
Yuridiksinya sepak bola.
Regulasinya pasti sepak bola. Itu yang tadi di.
Dijelaskan oleh Pak Umar.
Pasti ranah hukum positif pidana.
Ada KUHP, ada undang-undang anti suap.
Kan kayak begitu ya.
Kita harus membuat definisi.
Membuat timeline supaya apa?
Sinergitasnya jadi bagus.
Karena kalau ini tidak duduk bersama gitu ya.
Nanti dianggap intervensi lah.
Padahal ini tidak ada intervensi.
Ya kan? Kita ingin bersih-bersih.
Sekarang ini momentumnya.
Baik. Bang Gusti, sebelum nanti saya akan ke Bung Edi.
Anda lihat ini masalah masalah yang ditemukan.
Ada juga yang di media sosial ramai sekali.
Ini masalah-masalah yang minor atau cukup major?
Maksudnya secara kuantitas ya bang.
Dalam dunia kompetisi kita.
Termasuk di tim nasional gitu.
Dari aroma penciuman Anda.
Saya ini tadi barusan ketemu dengan Pak Akmal Mahali.
Dari koordinator Save Our Soccer ya.
Itu Pak Akmal kalau tidak salah mengatakan.
Kan harus dipilah.
Mana laporan yang sifatnya emang ada bukti yang bisa ditindaklanjuti.
Mana lapornya sekedar baper nih.
Baper atau curhat.
Kan begitu kan?
Karena bagaimanapun juga di akhir akhir kompetisi.
Itu banyak lah ya, orang kalah terdegradasi.
Lalu nanti mengatakan ini match fixing, ya kan?
Lalu yang harusnya jadi juara tapi tidak jadi juara.
Lalu mengatakan ini match fixing dan seterusnya.
Kami mengharapkan bagi mereka yang tadi ya.
R terakhir adalah report.
Bagi mereka yang tahu ada match fixing.
Ayo kasih kepada call center.
Berikan bukti awal gitu kan.
Berikan laporan juga kepada PSSI.
Bila mana apa namanya ditemukan seperti itu. Gitu.
Tapi sekali lagi harus ada buktinya gitu.
Jadi tidak asal bicara, tidak rame-rame saja di media sosial.
Tapi juga harus berkontribusi dalam memberikan bukti-bukti.
Sehingga bisa diproses gitu Bang Gusti ya.
Iya, kadang-kadang jangan saat kita noise noise aja.
Baik, Bang Gosi, saya akan ke
Pak Edi Sofyan, saya mau tanya.
Apakah Pak Edi juga punya pengalaman?
Mungkin punya pengetahuan tentang pengaturan skor.
Ini katanya kalau Pak Edi sudah puluhan tahun berkecimpung di dunia sepak bola Indonesia.
Dia kecewa tapi nggak kaget.
Berarti kan pernah ada informasi-informasi.
Saya akan tanya informasinya Pak Edi.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Saya mau tanya ke Pak Edi Sofian.
Anda bilang tadi kecewa tapi tidak kaget.
Sebagai pemain bola, pelatih, manajer tim, terlibat dalam tim nasional juga.
Ada cerita pengalaman Pak Edi tentang pengaturan skor ini?
Begini Bud ya.
Saya kira semua yang terlibat di persepakbolaan di Indonesia.
Langsung atau tidak langsung.
Sekali lagi ya, saya kasih tanda kutip.
Langsung atau tidak langsung itu mereka pastilah.
Pasti mengetahui praktek-praktek ini.
Ya, itu nomor satu.
Cuman sekali lagi memang untuk pembuktian sulit.
Nah, sekarang saya mau menanggapin seperti tadi Gusti sampaikan ya.
Gusti Randa sampaikan.
Saya gini ya, kenapa mesti seorang Mata Najwa yang bisa ngebongkar ini?
Kan Mata Najwa bukan orang PSSI, bukan polisi.

Apa-apa dengan naluri yang begitu dia bisa pancing, dia.
Bongkar kebongkar semua gitu.
Ya, nah ini umpamanya Bang Umar tadi menyampaikan.
Kami baru tahu dari media.
Iya kan? Baru tahu dari media.
Terus Gus Iranda juga menyampaikan sekian ratus pertandingan.
Mana mungkin terkontrol semua sebagainya.
Sekarang gini Bung Budi ya.
Untuk duduk di PSSI itu kan udah jelas tanggung jawabnya itu.
Dari A sampai Z ya, soal pembinaan, mengkontrol, mengawasi semua ya.
Kalau sanggup ya duduklah di situ gitu.
Nah, jangan sampai terjadi kecolongan seperti ini.
Akibatnya apa sepak bola nasional? Masyarakat kecewa.
Ini kecolongan atau praktek lama, Bung Edi?
Anda katakan ini praktek.
Gini, kalau dibilang praktek lama, saya sekitar tahun 81 atau 80 ya.
Itu saya waktu itu melatih Pardedetex Medan.
Mengikuti kejuaraan di Surabaya.
Sampai kita ke final.
Di final kita harus menghadapi tim nasional.
Yang waktu itu dilatih oleh Iswadi.
Saya ingat betul ketika saya ada di hotel.
Jam 3 subuh ada orang mau ketemu saya.
Mau bertamu, katanya itu diperintahkan oleh ketua pimpinan Pak Pardede.
Saya pikir karena Pak Pardede kan, ya saya bangun, saya turun ke lobi, saya ketemu.
Dia bilang, "Bang, saya udah ketemu dengan Pak Ketua, ini ada titipan."
Apa ini saya bilang? Ini untuk bonus pemain besok.
Saya bilang, Kak, yuk nganter jam 3 bagaimana?
Saya gampang aja ke telepon Pak Ketua sekarang bisa kok.
Saya bilang, enggak, Pak Kuat nugaskan saya.
Saya ingat betul 30 juta.
Tahun itu loh. Tahun 80 loh, 30 juta loh.
Itu untuk apa, Bung Edi?
Justru. Tapi tolong pesan Pak Ketua katanya besok ngalah.
1-0. Jadi timnas yang menang.
Karena timnas bagaimanapun harus punya reputasi lah, apalah alasannya begitulah kira-kira.
Bukan saya nggak butuh uang, tapi saya nggak mau terima uang.
Satu peser pun silahkan ambil dan sekarang saya mau ke telepon, saya telepon Pak Ketua.
Oh jangan, jangan bang, nanti Pak Ketua marah.
Saya tetap telepon Pak Ketua.
Pak, lapor Pak, ini subuh-subuh saya bilang, saya diserahkan uang 30 juta, ini ceritanya bagaimana?
Masa kita suruh ngarah 1-0?
Kalau ngalah 1-0 kita bubar aja Pak malam ini. Kita pulang ke Medan, nggak usah main bola deh.
Oh enggak, Sofyan.
Siapa tuh manusianya?
itu tahun delapan puluh
Apakah dalam dunia sepak bola Indonesia kontemporer informasi atau praktek seperti ini masih lazim dilakukan?
Berulang lagi tahun
Saya nggak usah sebutkan lah, seorang bupati.
Ya, kita ada event juga di daerah.
Ya, segitiga. Kita menang 4-0 pertandingan pertama.
Saya pelatih junior waktu itu.
Pertandingan kedua di antara mereka tanding draw. 1.
Artinya pertandingan ketiga lawan tuan rumah itu berkepentingan bagi seorang bupati.
Dia kirim orang ke saya.
Dia kasih uang juga untuk ganti tiket, villa segala macam supaya pertandingannya cukup 1-0 saja. 1.
Bukan kalah loh.
Jadi junior kita saya ini harus menangnya cuma 1-0, jangan 4-5.
Saya bilang sama Pak Bupati, Pak, ini timnas Pak, saya buat tim junior.
Kita lihat aja besok apanya.
You pakai itu lambang Garuda kalau nggak menang lebih.
Dan akhirnya 7-0.
Jadi saya hal itu sih enggak lah, Bud ya.
Jauhlah untuk begitu, makanya ini saya prihatin sekali.
Dan Anda masih percaya bahwa belakangan ini di era-era tahun setelah reformasi.
Ada, dan ini kesempatan besar.
Ini momentum besar bagi kepolisian.
FIFA yang begitu udah menguasai dunia.
Sepak bola.
Seorang Sepp Blatter.
Berapa kali dia presiden FIFA?
Rontok juga karena skandal suap.
Ya enggak? Kemudian sekjennya.
Dipecat juga, masuk juga ranah.
Nah, ini FIFA di Cina.
Kira-kira 2 tahun yang lalu, 3 tahun yang lalu karena pernah kejadian juga.
Diambil alih oleh polisi.
Habis semua dari presiden federasi.
Sampai semua, bersih semua.
Diganti generasi baru.
Dan lihat Cina sepak bola sekarang.
Nah, sekarang pertanyaannya, Bud.
Mau nggak kita momentum ini dipakai?
Oke, menurut Anda seberapa harus bertanggung jawab federasi kita, Pak?
Seberapa terlibat, seberapa terlibat, seberapa bertanggung jawab, dan seberapa mengetahui sebenarnya?
Begini Budi ya.
Kita ini praduga tak bersalah.
Saya yakin di PSI juga tidak kotor semua.
Banyak yang bersih.
Tapi kesempatan ini momentum besar.
Maksud saya ini kepolisian ini jangan.
Hanya manggil si A karena si A tersangka.

Ini sekjen kan sudah dipanggil.
Mungkin polisi ingin mengetahui sampai sejauh mana sih sekjen mengetahui praktek ini.
Nah, yang lainnya panggil aja nggak apa-apa.
Ini exco, exco itu ada berapa?
Mungkin 2 minggu sekali mereka sering rapat.
Panggil aja, Anda tahu nggak nih praktek ini?
Sampai ketahuan nanti.
Anda percaya nggak bahwa exco lain memang tidak tahu?
Orang lain yang ada di federasi tidak mengetahui sama sekali kecuali.
Orang orang yang terlibat misalnya.
Tapi Bud, kalau udah dipanggil.
Saya yakin dengan keahlian penyidik.
Dia akan tahu.
Ini penjelasannya benar atau tidak?
Saya menghormati ketua umum Pak Edi Rahmayadi.
Dia mantan Pangkostrad.
Dia jenderal, oke?
Nah, ketika kita melihat dia sebagai.
Nahoda PSSI, harapan kita besar.
Besar sekali ya.
Lihat kenyataannya sekarang.
Ternyata seperti ini gitu.
Nah, sekarang kalau umpamanya.
Ada satu kapal ya.
ABK-nya rusak semua.
Tukang juru mesin rusak.
Nahodanya mau dibiarin nggak?
Artinya apa?
Artinya begini, ya artinya saya.
Sebelum kita break, sebelum kita break.
Ya artinya bagaimanapun juga ditanya aja.
Dipanggil oleh polisi.
Anda tahu nggak nih praktek ini?
Pasti jawabannya ketua umum.
Oh, saya tidak tahu.
Nah, tidak tahu kenapa tidak tahu?
Akan ketahuan kan?
Kontrolnya sampai di mana seorang ketua umum?
Itu pasti ada.
Ada lemahnya.
Seorang ketua umum.
Sorry ya.
Seorang ketua umum.
Dari A sampai Z tentang sepak bola Indonesia.
Dia harus tahu, dia harus mampu.
Kita akan tanya Bang Gusirando.
Untuk menanggapi komentar Anda.
Tapi usai jeda berikut kami akan segera kembali.
Sebelum saya kasih kesempatan Bang Gusti Rando.
Untuk menanggapi tadi komentar Edi Sofyan.
Anda ingin bertanya sebagai co-host saya malam hari.
Anda ingin bertanya ke Esko PSSI?
apa yang ingin anda tanyakan ke bang gusti
Oke, saya tadi dengar komentar Anda itu oke, betul ya.
Pertandingan begitu banyak, sulit untuk diawasi dan sebagainya gitu ya.
Nah, ini kan dari kesemua global kompetisi divisi 2, 1 ya.
Kemudian bukan sekarang lah.
Ada beberapa praktek hasil pertandingan yang mencurigakan.
Ya, praktek wasit yang dicurigai, kemudian hasil skor yang dicurigai gitu.
Nah, harusnya kan Gus, Anda sebagai seorang ke Esko dengan teman-teman Esko.
Kenapa tidak cepat membuat satu apa ya, katakanlah.
Pokoknya satu tim untuk menyelidiki hal-hal yang aneh itu. Bukan harus sekarang nunggu mata ngebongkar, polisi ngebentuk.
Nah, baru semuanya ribut.
Kenapa nggak dari bau awal itu kemudian dibentuk tim gitu?
Oke, jadi gini, kalau kita bicara tentang pengaturan skor.
Saya kira ini problem dunia ya.
Dunia juga dihantui oleh pengaturan skor ini, gitu ya.
Nah, sekarang kita bicara langsung Indonesia.
Kita lihat 5 bulan terakhir, ya, kenapa kok persoalan ini begitu jadi rame, kegagalan kita di Asian Games.
Ini harus juga dipikirkan ya.
Lalu persoalan Luis Mia. Kan gitu kan?
Liga 1, 2, 3 berakhir.
Kita tahu setiap mau berakhirnya liga, karena ada sistem promosi dan degradasi.
Wih, bising sekali.
Ya, bising sekali.
Nah, ini mau suka tidak suka.
Misalnya yang namanya suap dan match fixing.
Bagi saya bukan soal sedikit atau banyak ya.
Mau satu dua pertandingan tetap itu nggak boleh, gitu ya.
Tapi coba bayangkan kalau kita kemarin di Asian Games juara.
Masih ada nggak seperti ini gitu ya.
Nah, jadi artinya apa?
Melihatnya harus lebar gitu.
Melihatnya lebar. Itu yang pertama.
Yang kedua, PSSI.
Sekarang ini mungkin Pak Edi Sofyan juga tahu.
Yang menggerakkan yang namanya kompetisi liga itu adalah operator.
Ya, regulatornya memang PSSI, tapi operator.
Ya, jadi kemarin tuh misalnya.
Pak Bellington dimintain klarifikasi, itu bagus menurut.

Sampai sejauh mana operator.
Untuk mengawasi pengawasan ini.
Kita sudah bekerja sama tuh dengan Jenny Sport.
Semua pertandingan kita lihat.
Meskipun yang keluar itu adalah angka-angka, misalnya corner kick sekian.
Itu sejak kapan tuh, Bang?
Bekerja sama dengan itu?
Sejak kita di zamannya Pak Edi Rahmayadi.
Berarti sudah cukup lama ya?
Sudah cukup lama dia menerima.
Tapi tidak ada indikasi sama sekali.
Ada nggak indikasi, Bang?
Kemarin di Mata Najwa.
Ada klub Banjarnegara yang udah bayar suap tapi nggak menang.
Apakah, kira-kira gitu ya.
Federasi yang namanya PSSI.
Ini kan karena kalah dia berteriak.
Coba kalau dia menang.
Sesuai dengan bayaran dia. Tentu dia akan diam gitu.
Membongkar yang namanya pengaturan skor pasti tidak mudah.
Pasti tidak mudah.
Ya, nah sekarang saya setuju dengan Pak Edi Sofyan.
Pak Edi Rahmayadi terpilih adalah untuk membersihkan ini.
Sekarang udah terbongkar.
Pak Kapolri sudah membentuk Satgas.
Kita bongkar sampai ke akar-akarnya.
Untuk membongkar sampai ke akar-akarnya.
Bisa jadi, Pak.
Yang sekarang udah 4 orang tersangka, bukan 3 lagi maksud saya.
PSSI mendukung, mengapresiasi.
Siap buka-bukaan ya.
Perlu diingat.
Perlu diingat ya.
Di zaman Edi Ramayadi ini.
Ada loh 60 wasit udah kita pecat.
Ini tindakan-tindakan. Tapi kalau bahwa ini tidak sempurna gitu.
Pasti ada sedikit lah. Nah,
Ini yang menurut saya jangan digeneralisasi.
Nah, momentum ini sekarang kita pergunakan.
Mudah-mudahan seperti Italia ya, mungkin Pak Edi Sofian tahu.
Itali juga pernah ada masalah kayak gini.
Lalu Vietnam, tadi Cina dikatakan. Mudah-mudahan dengan adanya bersih-bersih seperti ini.
Keinginan kita yang muaranya adalah timnas menang.
Itu bisa terkabulkan.
Terima kasih Bang Gusti atas informasi dan perbincangannya.
Kita tunggu langkah nyata dan kooperatifnya juga dari PSSI.
Untuk bisa membantu membongkar masalah ini.
Terima kasih sekali lagi Bang Gusti Randa atas informasinya.
Oke, Pak Umar, ini kita harus mulai dari mana?
Kalau sudah ada tersangka beberapa orang.
Toh orang orang yang dipanggil, orang orang yang ditersangkakan.
Itu orang-orang yang sudah disebut luas di media gitu.
Orang-orang yang tadi ada di dunia gelap.
Kata Pak Edi masih nyaman nyaman saja mungkin hingga hari ini gitu.
Kita harus mulai dari mana, Pak Umar?
Kalau bicara dalam konteks komite disiplin, kita hanya melihat apa yang tersaji di meja kita.
Jadi nama-nama yang tadi diindikasikan atau bahkan yang sudah jelas yang terang benderang.
Itu yang kita proses, Pak.
Komdis tidak akan melakukan upaya investigasi.
tidak akan melakukan
Tidak akan, karena bukan ranahnya.
Namun demikian kami mendukung kalau tadi itu sampaikan oleh Pak Gusti.
Bahwa PSSI akan membentuk badan atau satgas seperti itu untuk melakukan itu.
Seandainya pun ada orang dari Komdis yang dilibatkan, itu sifatnya akan personal.
Tapi lembaga Komdis tidak boleh.
Ada bersih-bersih sendiri nggak di lembaga Komdis?
Kalau tadi kan exco juga katanya bersih-bersih meskipun nggak tahu.
Sejak munculnya nama Dwi Irianto atau Mbak Putih sudah tidak kita libatkan dalam pengambilan keputusan di Komdis.
Bung Edi Sofyan, terakhir dari Anda.
Gimana caranya kita harus mulai ini masalah yang sudah berkarat-karatan sejak zaman 80-an.
Kata Anda hingga saat ini susah sekali dibuktikan.
Cuma Anda yakin sekali bahwa itu masih terjadi?
Bagaimana memastikannya itu bersih dan apakah ini punya dampak buat prestasi kita yang seret sebenarnya?
Bud. 2 menit saja.
Oke, nomor satu singkat saja.
Kalau menurut saya PSSI nggak usah membentuk tim ad hoc.
Percuma lah, nggak usah.
Serahkan aja ini sepenuhnya kepada kepolisian.
Karena ini ranahnya ranah pidana kepolisian.
Di PSSI sudah ada Komdis.
Inilah sudah.
Nggak usah bentuk tim ad hoc.
Tadi Gusti bilang jangan sampai merasa dicampurin.
Ya pasti merasa dicampurin.
Nggak usah, itu satu.
Kedua, ini sudah sangat parah.
Tanda kutip sudah bobrok, memalukan.
Nah, ini saya nunggu apa action dari pemerintah.
Dari Polri sudah.
Dalam hal ini kepanjangannya adalah Kemenpora.
Ada action tidak?
Ini sudah seperti ini.
Perlu ada action dari Kemenpora, Pak?
Seperti apa yang diharapkan?
Kalau menurut saya udah ini sorry ya.
Demi kebaikan ke depan. Ini.
Ribu anak-anak baru Sumatera Selatan.
Belum sampai ujung Indonesia Timur.
Mungkin jumlahnya bisa puluhan ribu, ratusan ribu anak-anak.
Yang mendambakan 3-4 tahun kemudian.
lima tahun kemudian indonesia akan lebih
Bagaimana kita mau baik?
Kalau hari ini ada momentum ini dibiarin.
Jadi pemerintah sebaiknya ambil itu.
Dibekukan saya dulu.
Bekukan saya dulu.
Tapi informasi ke FIFA.
Sampaikan ke FIFA bahwa terjadi skandal.
Demi memperbaiki sepak bola Indonesia.
Demi memperbaiki mental-mental pelaku sepak bola Indonesia.
Kami bekukan dulu.
Saya yakin FIFA akan maklum itu.
Menurut Anda ini salah federasi juga?
Ikut bertanggung jawab juga?
Kan federasi tadi tidak bisa mengkontrol ini.
Dilakukan eksekutif.
Tidak mungkin lepas tangan.
Tidak mungkin cuci tangan.
Nah, setelah itu.
Saya mau nunggu ini.
Ya, stakeholder PSSI ini yang jumlahnya 106 atau 100.
Jangan diam aja dong.
Ini kan sudah jelas ada yang diuntungkan.
Ada yang dirugikan.
Ada praktek ini, praktek ini.
Ya, mintalah KLB.
Udah KLB aja.
Ini rombak aja lah.
Sesuatu yang baru aja udah.
Ini masih banyak.
Anak muda kita yang cemerlang.
Menurut Anda kasus ini layak untuk menjadi
Sekali saran kita udah.
Timnas kita kemarin kita tuan rumah Asian Games.
SEA Games kita hancur.
Saya biasa dididik di disiplin ilmu sepak bola.
Itu sudah jelas buat.
Kartu kuning karena pelanggaran.
Kartu merah, you out dari lapangan.
Ini merah atau kuning?
Apakah apa pemerintahan.
Mungkin Presiden Jokowi.
Kemenpora mendengar.
Presiden Jokowi kan bilang.
Nah, mohon izin Pak Presiden.
Ini mental, Pak.
Jadi harus ada sanksi buat federasi.
Harus ada, harus.
Baik, Bung Edi, terima kasih.
Pak Umar, terima kasih.
kita akan lihat apa langkah langkah ke depannya
Apakah akan se ekstrim?
Yang dibayangkan Pak Edi.
Atau nanti mungkin akan ada langkah langkah kompromisis yang lebih baik.
Masyarakat kita jangan sampai hilang harapan.
Kepada sepak bola Indonesia.
Baik, terima kasih.
kami akan segera kembali usaha jenah berikutnya
Tetap bersama kami.